Ya baik, puncak dari seluruh pesta belanja nasional telah tiba setelah Single Day 11 pada bulan November lalu, kemarin 11-12 juga hari ini.
Kemeriahan Hari Belanja Nasional atau Harbolnas 12.12 hadir melalui gadget-gadget di tangan Anda.
Ratusan situs belanja online menawarkan berbagai promo dan juga diskon khusus selama 2 hari berturut-turut.
Yaitu pada tanggal 11 kemarin dan juga 12 Desember hari ini.
Harbolnas tentunya menjadi momen khusus yang tidak akan dilewatkan seluruh pelaku e-commerce dan juga seluruh masyarakat Indonesia.
Dengan pertumbuhan pembelanjaan internet mencapai 27 miliar dolar Amerika pada tahun ini.
Platform e-commerce atau perdagangan digital jadi pasar potensial untuk meraup untung besar-besaran bagi para produsen, termasuk produsen lokal.
Kejutan apa saja yang akan dibawa dalam Harbolnas 12.12 kami akan bahas selengkapnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia, Wakil Ketua Panitia Harbolnas 2018,
Margareta. Selamat pagi, Mbak Yolanda.
Terima kasih sudah mau hadir di tengah-tengah kesibukan Harbolnas 12.12 hari ini.
Mungkin Mbak Yolda bisa dijelaskan pertama-tama apa sebetulnya konsep dan juga tema yang dibawa dalam Harbolnas tahun 2018 ini?
Iya, jadi untuk konsep tahun ini yang bikin berbeda dari tahun sebelumnya adalah di mana kita pengen meng-highlight produk lokal lebih banyak nih.
Jadi rangkaiannya kan 11 sampai 12 Desember Harbolnas.
Spesial di 11 Desember itu banyak sekali promo-promo produk lokal.
Misalnya dari produk makanan.
Ada misalnya si pete atau beauty.
Itu banyak sekali produk promo-promo menarik di tanggal 11.
Kemudian yang memicu pihak dari panitia Harbolnas sendiri kemudian ingin mengedepankan produk lokal terlebih dahulu pada tanggal 11 Desember kemarin.
Iya, jadi sebenarnya kita mau tujuannya adalah untuk meningkatkan penjualan produk lokal.
Jadi kita ingin supaya produk lokal itu bisa bersaing dengan produk-produk yang lainnya gitu.
Karena kan e-commerce juga berkembang.
Kita juga pengen UMKM.
Ataupun produk lokal ini bisa dapat impact-nya gitu.
Jadi bisa meningkatkan penjualan dan juga meningkatkan penghasilan mereka.
Kalau saya tidak salah pada tahun 2017 pembelanjaan produk impor atau produk-produk bermerek luar negeri itu lebih banyak dalam Harbolnas.
Betul. Nah, makanya tahun ini kita pengen angkat produk lokal lebih banyak.
Jadi selain ada promo di 11 Desember, kita juga melakukan roadshow nih selama Harbolnas ini.
Untuk edukasi ke produk lokal bagaimana sih berjualan online.
Tipsnya apa aja?
Agar bisa masuk ke dalam marketplace digital.
Kemudian ada berapa total?
Produk lokal yang berpartisipasi dalam Harbolnas ini?
Sebenarnya sih dari total peserta e-commerce itu ada 300 yang berpartisipasi.
Tentunya dari setiap e-commerce itu banyak sekali yang produk lokal yang mereka tawarkan.
Dari mulai beauty, dari mulai fashion, dari mulai furniture.
Jadi banyak sekali sih promo-promo yang.
Makanan itu juga batik juga salah satu.
Kalau konsumen Indonesia sendiri cenderung peminatannya terhadap produk lokal tuh di subsektor produk apa nih, Mbak?
Di fashion sudah pasti pria dan wanita.
Kemudian gadget dan juga aksesoris juga sih.
Aksesoris apa namanya, perhiasan itu.
Kalau dari traffic penjualannya paling tinggi ada di peringkat satu di?
Di fashion masih favorit mereka untuk produk lokal.
Ini kan cukup menggiurkan.
Sebetulnya apa bagaimana mekanisme bisnis yang dijalankan dari Shopback ini menjadi platform dari marketplace marketplace yang ada?
Bagaimana mekanisme bisnis yang sehingga tetap memberikan promo besar, tapi juga tetap bisa meraup untung yang besar juga bagi marketplace itu sendiri?
Bagi marketplace tentunya keuntungannya.
Mereka bisa mendapatkan dari banyak channel ya.
Misalnya untuk beberapa marketplace mereka kan ada yang menawarkan iklan nih.
Jadi mereka bisa mendapat keuntungan dari penjual-penjual online yang melakukan iklan.
Kemudian yang kedua, mungkin dari sisi e-commerce sendiri mereka sudah memperhitungkan nih antara margin dan juga harga yang dijual.
Jadi mungkin itu ada apa namanya bisnis yang mereka lakukan dengan para penjual supaya mereka juga tetap bisa meraup keuntungan.
Ada range tertentu nggak, Mbak, ini?
Diskon yang harus diberikan khusus untuk Harbolnas ini?
Sebenarnya sih dari peserta e-commerce.
Itu benar-benar kita terserah kembali ke peserta e-commerce.
Cuman e-commerce itu pasti memberikan promo yang luar biasa di hari ini gitu.
Karena mereka tahu bahwa Harbolnas ini momen yang mereka tuh bisa meraup keuntungan, meraup penjualan yang sangat besar.
Ada berapa persen peningkatan penjualan dari let's say hari penjualan biasa dengan Harbolnas?
Sebenarnya mungkin bisa 5 kali lipat itu sebenarnya bisa sih.
Betul. Dari kita sendiri sebenarnya targetnya tahun ini tuh ada sekitar 7 T penjualannya total dari ini e-commerce.
Dibandingkan dengan tahun yang lalu?
Tahun lalu itu kita harapkan bisa meningkat hingga dua kali lipat sih.
Berarti tahun lalu sekitar 3,5 triliun, tahun ini ditargetkan sampai 7 triliun target pencapaian untuk penjualan dari e-commerce sendiri.
Untuk cara tadi Anda juga mengatakan mengedukasi para produsen-produsen produk lokal.
Bagaimana kemudian edukasi yang dilakukan?
Apakah ada kerjasama dengan kementerian-kementerian lembaga tertentu sehingga kemudian mereka bisa masuk ke dalam platform e-commerce para produsen produk lokal ini? Iya.
Jadi dari sisi e-commerce itu mereka banyak yang sudah melakukan kerjasama dengan pemerintah untuk memberikan edukasi kepada penjual online.
Dari mulai melakukan roadshow, jadi mereka mengedukasi penjual-penjual lokal itu supaya bisa berjualan online.
Dari mulai mengajarkan bagaimana cara upload foto misalnya, atau bagaimana cara mengambil foto yang baik supaya bisa membantu meningkatkan penjualan mereka.
Atau misalnya dari segi teknologinya itu juga dibantu.
Misalnya dari segi sesimpel yang cek email gitu.
Karena terkadang kan mungkin masyarakat Indonesia ada yang belum familiar dengan email gitu.
Jadi diedukasi terus-menerus oleh e-commerce-nya juga.
Penetrasinya, coveragenya, edukasi tersebut diberikan itu sampai seluas mana, Mbak Yolanda?
Benar-benar sampai daerah-daerah terpencil pelosok.
Iya, kalau untuk sekarang mungkin fokusnya masih kota besar.
Jadi seperti Medan, Makassar, Surabaya, Bandung, Jogja.
Tentunya kita harapkan ke depannya e-commerce juga bisa lebih masuk ke dalam area-area yang lain sih.
Jadi itu salah satu peningkatan yang mungkin perlu dilakukan.
Baik, ini terkait dengan pengaturan harga sekarang.
Kira-kira ada peraturan yang diberikan kepada produsen yang ingin berpartisipasi di e-commerce ini?
Kalau dari e-commerce sendiri yang penting jangan sampai bermain dengan yang namanya harganya atau harga bohong gitu ya.
Kadang-kadang kita suka menemukan yang dinaikin harganya lebih dulu.
Kemudian baru dikasih diskon. Jadi jatuhnya harganya sama aja gitu.
Benar. Nah, itu yang kita juga selalu ajarkan kepada para e-commerce dan ingatkan juga kepada e-commerce itu untuk remind juga nih penjual online-nya.
Jangan sampai nanti ada ketemu yang kasus seperti ini gitu.
Karena dari kita sendiri kita akan blacklist untuk penjual-penjual yang nakal seperti itu gitu.
Jadi peraturannya apa saja untuk pengaturan harga tadi tidak boleh memainkan harga seperti itu, lalu ada.
Kemudian dari segi produknya juga original atau tidak itu juga perlu diinfokan gitu pada saat mereka menjual produk tertentu.
Boleh ada barang apa KW, tapi harus tetap diinfokan kepada.
Benar, ya. Gitu Seenggaknya kan diinfoin ke customer nih. Misalnya ada sepatu ini original apa tidak gitu.
Tapi kalau misalnya terkait dengan orisinalitas itu sendiri, apakah pernah ada komplain dari let's say ini produsen aslinya atau originalnya begitu terhadap barang-barang yang dijual di e-commerce?
Karena lebih trafficnya lebih besar misalnya penjualan dari barang-barang yang fake itu daripada barang yang aslinya.
Selama ini sih kita belum menemukan yang seperti itu.
Jadi mungkin balik lagi ke ketentuan atau kebijakan dari masing-masing e-commerce.
Untuk mengantisipasi bagaimana sistem bisa down misalnya dan juga aplikasi tersebut crash misalnya, apa yang dilakukan?
Jadi dari teman e-commerce biasanya mereka sudah memperhitungkan nih traffic mereka akan naik misalnya 5 kali lipat atau 10 kali lipat.
Nah, biasanya mereka lakukan adalah mereka mempersiapkan dari website sendiri, dari misalnya bandwidth atau misalnya dari servernya sendiri, itu dipastikan supaya jangan sampai down pada saat.
Nanti dimulai nih, terutama tengah malam biasanya itu trafficnya tinggi juga pada saat tengah malam, itu mereka pasti memastikan servernya itu tidak down dari mulai bandwidth.
Jadi benar-benar teknologinya harus ditingkatkan sih.
Untuk mungkin Mbak Yolanda bisa kasih tips ini kepada pemirsa, kepada para pelaku produsen juga, bagaimana agar bisa menjualkan produknya dengan baik dan juga bagaimana agar bisa menjadi pembeli yang baik pada saat Harbolnas saat ini.
Oke, kalau untuk pembeli yang baik, yang pertama kita harus lihat dari sellernya.
jadi biasanya setiap waktu kita beli produk itu kita harus lihat dari seller nya

kita beli produknya celana

kemudian ada reviewnya
nah itu yang perlu dilihat oleh customer pada saat mereka belanja untuk memastikan ini barangnya sesuai yang ia inginkan atau tidak gitu

Kemudian untuk dari segi pemilihan website juga harus dilihat nih websitenya terpercaya atau tidak gitu.

Kemudian ada juga customer service yang mungkin dari sisi customer bisa tanya-tanya dulu nih ke customer service-nya mengenai promo, detail promo.
Terkadang mungkin tidak membaca TNC-nya gitu kan dari sisi customer.
Jadi ada customer service di setiap e-commerce yang standby untuk menjawab pertanyaan customer.
Berarti juga customer service-nya perannya sampai pada saat Harbolnas ini lebih meningkat, ada penambahan customer service juga begitu.
Untuk beberapa e-commerce bahkan ada yang menambahkan kapasitas jumlah customer service atau mereka mungkin menambah jumlah jam kerjanya.
Misalnya dari 24 jam itu standby, ada terus customer service yang standby.
Optimis mbak targetnya 7 triliun pada tahun ini bisa tercapai?
Optimis, karena sebenarnya dari jumlah pesertanya juga kita semakin banyak.
Kemudian dari tahun ke tahun perkembangan industri e-commerce ini kan juga meningkat pesat.
Jadi kita optimis untuk bisa mencapai 7 T.
Jadi jangan lupa ya, ini sampai pukul 00.00 nanti Harbolnas 2018 akan terus berlangsung dengan ratusan produsen dan juga ribuan barang yang diperdagangkan.
Oke, terima kasih Mbak Yolanda Margareta, Wakil Ketua Panitia dari Harbolnas 2018 sudah bergabung bersama kami. Sama-sama.
Semoga sukses acara hari ini dan juga bisa meningkatkan antusiasme atau partisipasi.
Tidak hanya konsumen yang membeli, tapi juga produsen produk-produk lokal Indonesia.
mbak yolanda selamat pagi